Pembatasan penumpang di moda transportasi kereta Commuter Line Jabodetabek masih diberlakukan.
Saat ini satu gerbong maksimal 74 orang.
Jumlah ini naik dari kapasitas maksimal sebelumnya, yakni 60 orang.
Direktur Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan Zulfikri mengatakan,
Jumlah maksimal 74 orang dalam satu gerbong sudah melalui simulasi dan masukan dari para ahli.
Memang tidak saling bersentuhan. Yang berdiri pun tidak bersentuhan. Ini yang kita atur.
Dengan maksimal 74 orang di dalam gerbong ini, penumpang yang berdiri berada di sela-sela penumpang yang duduk.
Penumpang yang berdiri pun tidak saling berhadapan.
Penumpang duduk berjumlah 32 orang, sementara penumpang berdiri sebanyak 42 orang.
Zulfikri menegaskan keputusan untuk menambah kapasitas.
Berdasarkan evaluasi selama fase 1 ini, salah satu indikatornya yakni tertibnya para penumpang.
Sebab untuk menambah menjadi 102 orang per satu gerbong memiliki potensi bersentuhan yang besar.
Selama masa PSBB transisi ini terdapat antrian pengguna untuk masuk stasiun pada jam sibuk pagi dan sore hari.
Berdasarkan data PT KCI, pengguna KRL pada Senin 8 Juni sebanyak 30.000 pengguna.
Kita mencoba melakukan simulasi.
Simulasi konfigurasi dari penempatan penumpang, meminimalkan resiko khususnya untuk para penumpang yang berdiri.
Pada tahap 1 ini 74 orang, artinya untuk yang duduk memang tidak saling bersentuhan.
Yang berdiri pun tidak bersentuhan.
Ini yang kita atur mula.
Pada saat masa PSBB kita tetapkan 60, artinya ini memang terlalu longgar karena yang berdiri hanya kita izinkan untuk satu berderet.
Sekarang kita bisa izinkan dua.
Tapi masukan juga dari para ahli bahwa.
Bisa para penumpang berdiri ini agak ditambah dengan syarat tidak saling berhadapan.
Oleh karenanya penumpang-penumpang berdiri ini diatur saling membelakangi dan ditambah menjadi dua baris.